Seorang gadis di Kabupaten Blitar ditemukan tewas membusuk di bendungan Sungai Brantas Senin pagi.
Korban yang diketahui sudah satu minggu menghilang ini diduga bunuh diri.
Akibat depresi ditinggal kedua orang tuanya yang meninggal.
Beginilah jasad Devi Agustina, warga desa Kaulon, Kabupaten Blitar saat pertama kali ditemukan petugas PLTA Jegu Senin pagi.
Korban yang masih berusia 18 tahun ini dalam kondisi membusuk dan mengapung di antara tanaman enceng gondok di Bendungan Jegu, Sungai Brantas.
Sebelumnya Devi diketahui menghilang dari rumah sejak hari Jumat pekan lalu.
Setelah yang menjaga itu tertidur sebentar, jam 3 malam, anak itu sudah hilang.
Dan detik itu juga diadakan pencarian atau pengejaran.
Ternyata tidak ketemu juga. Sudah 4 hari, 4 malam berturut-turut ingin keluar rumah terus.
Proses evakuasi yang dilakukan tim Basarnas sempat berjalan lamban akibat terkendala tanaman enceng gondok.
Petugas akhirnya mengerahkan kapal tongkang untuk menarik jasad korban ke tepi bendungan.
Dari hasil olah TKP dan identifikasi pada korban, diduga korban yang tinggal bersama kerabatnya ini mengalami depresi setelah ditinggal mati oleh kedua orang tuanya beberapa tahun yang lalu hingga akhirnya memutuskan mengakhiri hidupnya.
Hal ini diperkuat dengan tidak ditemukannya tanda-tanda kekerasan pada jasad korban.
Anggota Polsek mendatangi TKP.
Melakukan evakuasi, selanjutnya melakukan identifikasi bersama anggota Polres dari Iden. Demikian.
Sementara dalam hasil pemeriksaan tidak diketemukan tanda-tanda penganiayaan.
Sementara itu pihak keluarga menolak dilakukan otopsi pada jasad korban dan langsung membawa jasad korban ke rumah duka untuk kemudian dimakamkan. Yosibio Novianto,